Mas Pur kan tukang ojek, sering kena asap, sering kena panas.
Iya, pakai sabun muka biar mukanya kusem-kusem banget.
Mas Pur, anterin Laras ke pasar aja ya.
Soalnya Laras mau belajar bikin kolak.
Gak usah, nanti Laras.
Tuh kan abang marah.
Abang kagak marah, abang cuma lagi mikir.
Daripada tuh mukena kagak kepake, mendingan abang tawarin Tisna aja ya.
Gimana menurut lo?
Kok gak kepake? Pasti kepake lah, Bang.
Lo kan ada mukena baru dari emak.
Emang kenapa sih, Tis?
Udah dibilangin kusem.
Pur, anterin gua.
Enggak kan ya, Pak Haji ya?
Kagak ada bedanya, sama-sama kusam.
Gue dari pasar, Pur.
Langganan batu cincin gua.
Udah lama gue kagak kesono.
Sekarang kan enak bulan puasa.
Biasanya gue ngurusin warung.
Sekarang kan gue udah kagak dagang kalau siang.
Ya udah bang, kalau Kang Tisna mau jual aja.
Iya, lagian ngapain juga banyak-banyak.
Ya udah dah, ntar abang bilangin sama dia.
Bang.
masalah ini buatku

Bang.
aku mau lingkar
bis masih belum pergi

buat masa tunggu
Biar ntar lebaran gue punya yang baru.
Kalau orang-orang boleh.
Beli baju panjang.
Celana panjang.
Celana pendek.
Sarung panjang, sarung pendek.
Sarung kan seukuran, Pak Ji.
Yang penting gue punya batu cincin baru.
Makasih, Pak Haji.
Mari, Pak Haji. Iya.
Lo lagi sibuk, Ji.
Kagak, begini doang.
Udah tuh Po Oyuy.
Sama saya dibantuin.
Udah gak usah.
Udah gak apa-apa.
Udah mau selesai.
Ya biarin aja. Lu mau.
Masak kek apa kek?
Titipan dari emak.
Emangnya ibu saya pesen?
Mas sekarang bikin kue kering.
Laras, menurut kamu muka gue kusam gak sih?
Menurut kamu muka gue kusem nggak?
Jawab jujur apa enggak?
Ya jujur lah.
Ya udah gak apa-apa.
Wajar kali, kan sering kena asap.
Mas Pur kan tukang ojek.
Sering kena asap, sering kena panas.
Iya, pakai sabun muka.
Biar mukanya kusem-kusem banget.
Anterin Laras ke pasar aja ya.
Soalnya Laras mau belajar bikin kolak.
Gak usah, nanti Laras pulang sendiri.
Si Naim ke mana di?
Ulu, ulu, saya juga nggak tahu, Ji.
Dari tadi belum ketemu.
Mancing kali, apa di rumah?
Kita samperin yuk.
Gue mau keluar dulu ya ke rumah si Naim.
Oh, mau buka puasa di sana, Be?
Baru jam segini udah ngomongin buka.
Bapak lu ada di rumah kagak?
Mungkin ada, Be.
Kok mungkin sih?
Ya kan, jam segini mah biasanya main sama Babe sama Haji Murod.
Kagak ke rumah gua dia dari tadi.
Ya berarti ada di rumah, Be.
Oh gitu ya.
Ya udah, gua ke rumah lu dah.
Be, udah belum ngobrolnya?
Ah, laga lu, Jok.
Mau buru-buru, mau ngapain sih lo?
Oh ya udah, sana.
Gue sahurnya dikit, kagak nafsu makan.
Bagus bagaimana? Ya bagus lah, Ji, di rumah ada yang
Masakin kalau saya sama si Entis di rumah beli terus di warung. Lah.
Rumah, Ji. Pilihannya dikit. Ikan asin, sayur sop, tempe. Ikan.
Asin, sayur sop, tempe. Assalamualaikum. Dih. Ade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sehat, Pak Haji. Pak De. Rame bener. Kaki lima pindah kemari. Kagak, Pak Haji. Cuma mau ngobrol-ngobrol doang. Oh ya.
Ngomongnya nggak di belakang gitu loh. Pak Haji sama Pak Odi mau nyari babe ya? Iya, babenya ada.
Den? Pergi. Lagi ke mana? Bentar lagi juga pulang. Kagak bilang soalnya. Mau nunggu. Tungguin kagak?
Lo Pak Haji ya terserah Pak Haji atuh. Kagak usah, dibalik aja. Baik, tinggal ya. Iya, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.